MK-nya belum selesai. Nah.
Nah, MK belum selesai, kita tunggu semua sama MK.
Kita tuh gini, MK itu proses selesai.
Baru dari situ kita bicara tentang langkah-langkah ke depan.
Dan saya mau tanya, pembentukan kabinetnya kapan?
Makanya titip itu disimpan buat doorstop bulan-bulan berikutnya.
Siap. Terima kasih, Pak Anies. Terima kasih, Pak Anies.
Sehat-sehat ya, Pak.
Fridianto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.